Sementara itu, Saudara, ribuan orang menunaikan sholat Idul Fitri di Education City Stadium di kota Doha, Qatar.
Sholat Id digelar di tengah lapangan stadion Rabu waktu setempat.
Untuk kedua kalinya, Education City Stadium digunakan sebagai lokasi sholat Idul Fitri.
Warga pun antusias datang ke stadion bersama sanak saudara untuk menunaikan sholat Id.
Karena stadion ini pernah dipakai untuk Piala Dunia pada 2022 lalu.
Saudara, usai menunaikan ibadah puasa satu bulan lamanya, umat Muslim di Berlin, Jerman merayakan Idul Fitri.
Salat Id diikuti warga Jerman juga imigran dari berbagai negara seperti Suriah, Afghanistan, dan Turki.
Usai sholat Id, anggota komunitas masjid membagikan makanan ringan kepada anak-anak.
Mereka juga menyiapkan 500 porsi makanan.
Meski terpaut jarak, umat Muslim di Berlin terus memikirkan krisis kemanusiaan di Gaza dalam Lebaran kali ini.